Anda kembali di Newscast, kita masih dalam editorial view bersama dengan Mas Revo dan juga Mas Nugi.
Kita tadi sudah membahas soal dinamika politik sepekan, kita juga akan membahas soal RKUHP.
Yang belakangan juga muncul gelombang penolakan dari publik, dari LSM terkait dengan beberapa pasal-pasal.
Yang masih dianggap bermasalah atau berbau kolonial dan juga soal transparansi.
Mas Nugi, apa yang perlu kita berikan catatan dari polemik RKUHP ini?
Apakah persoalan transparansi ini begitu penting sehingga pemerintah perlu membuka draftnya?
Ya, saya kira yang penting, salah satu hal yang penting adalah keterbukaan informasi terkait dengan draft RKUHP ini ya.
Jadi berbeda dengan 2019 yang lalu.
Itu draft itu kan bisa dibuka dan diakses oleh publik sehingga bisa dipelajari.
Mana pasal-pasal yang kontroversial dan relatif bisa merugikan publik secara umum.
Yang draft yang sekarang itu justru publik, media maupun LSM yang memperhatikan persoalan persoalan hukum soal ini.
Itu tidak mendapatkan akses yang baik.
Sehingga apa? Sehingga yang dikhawatirkan adalah.
Publik tidak bisa memberikan masukan, tidak bisa memberikan kritik terhadap rancangan draft rancangan RKUHP yang saat ini gitu.
Nah, jadi persoalannya adalah ketika publik tidak mengetahui informasi yang sama.
Dengan apa yang bisa dimiliki oleh pemerintah dan DPR.
Itu kita tidak bisa memberikan informasi, tidak bisa memberikan kritik ataupun masukan yang tepat pula pada pemerintah.
Oke, dari catatan Anda Mas Nugi, apa pasal atau poin-poin yang kemudian ini perlu pemerintah kaji kembali?
Apakah sama dengan yang selama ini kemudian juga banyak dipersoalkan oleh sejumlah kelompok masyarakat?
Soal 14 pasal kontroversial kah?
Atau pasal pasal yang berbau soal penghinaan terhadap penguasa yang dianggap ini masih berbau kolonial?
Ya, beberapa pasal yang terkait dengan apa namanya.
Apa namanya, menghalangi orang untuk berpendapat atau memberikan kritik.
Terhadap penguasa itu menjadi poin krusial.
Saya kira karena apa? Karena yang RKUHP ini bisa ditafsirkan oleh penguasa ketika ada media.
Atau warga biasa melontarkan kritik terhadap kekuasaan atau pemerintahan setempat.
Pasal ini dikhawatirkan bisa mengancam kebebasan orang untuk berpendapat atau menyuarakan kritik.
Jadi hal hal yang seperti inilah yang saya kira perlu diperhatikan oleh publik.
Ketika draftnya belum dibuka secara umum, itu yang perlu diperhatikan bahwa apa namanya.
Publik harus bisa memberikan masukan yang tepat dengan dapat mendapatkan akses terlebih dahulu.
Nah, pasal-pasal yang kemungkinan 2019 itu kaitannya sama penghinaan terhadap penguasa itu kan dianggap salah satunya pasal kolonial ya.
Karena apa namanya waktu zaman Belanda itu katanya itu diterapkan pada pribumi pada saat itu.
Yang jadi pertanyaan, kenapa pasal-pasal yang ini justru bisa tetap dihidupkan oleh draft yang sekarang.
Itu yang jadi pertanyaan besar.
Oke, jadi ada dua isu penting.
Pertama adalah soal keterbukaan transparansi.
Kemudian adalah pasal-pasal yang dianggap ini masih bertentangan ya dengan semangat pembaruan dari RKUHP.
Mas Revo, apa yang menjadi catatan dari polemik RKUHP ini?
Kalau kita melihat argumentasi pemerintah lewat Wamenkumham ini menyebut bahwa dalam putusan MK tidak menolak soal pasal penghinaan presiden ini.
Nah, ini yang memang salah satu pasal ya dari ada 13 poin, 14 poin yang oleh masyarakat sipil ya.
Salah satu pasalnya yaitu penghinaan terhadap pemerintah atau penguasa.
Nah, ini memang satu pasal yang kalau istilahnya pasal karet ya.
Karena penafsirannya kan menjadi beda.
Sejauh mana kita bisa, mana kritik misalnya itu dianggap penghinaan atau kritik itu justru dianggap.
Sebagai hal masukan yang membangun.
Ini kan tafsiran-tafsiran yang menjadi rumit.
Ini yang salah satu yang kita selama ini diprotes.
Tapi juga hal yang tidak kalah penting adalah RKUHP ini, undang-undang ini kan nantinya akan mengikat masyarakat Indonesia ya,
Juta masyarakat Indonesia nantinya akan hidupnya itu akan terikat oleh.
Kalau misalkan dalam pembahasan pembahasan di awal itu tidak dibuka kepada publik.
Nah, ini menjadi hal yang benar-benar menjadi hal yang bermasalah.
Karena ini menyangkut hajat hidup kita semua.
Maka ketika menyangkut hajat hidup kita semua, sebaiknya ketika dibahas itu melibatkan semua unsur dan dibuka secara transparan.
Masukan yang ada itu bisa apa ya sama.
Kan yang terjadi sekarang.
Kita biasa saja susah untuk mengakses rancangan KUHP yang baru ini.
KUHP yang baru ini.
Bagaimana dengan publik yang lain?
Kita semua sejak awal pembahasan RKUHP ini selalu dihubungkan dengan yang mana.
Draft yang beredar itu ada banyak.
Padahal apa sih susahnya draft ini?
Teknologi informasi yang seharusnya.
Draft RKUHP ini bisa secara.
Secara clear, secara transparan, sehingga semua orang bisa lihat.
Orang bisa memberikan masukan masukan.
Mana pasal-pasal yang nantinya justru akan mengancam kebebasan atau kehidupan demokrasi kita misalnya.
Karena pasal-pasal yang sebenarnya tidak perlu diatur oleh.
Nah, ini hanya normal.
Tapi beberapa undang-undang masuk ke ranah ranah.
Itu kan juga beberapa hal yang.
Kemudian pasal misalnya bagaimana.
Itu merupakan hal yang bisa dianggap bermasalah.
Padahal resepsi misalnya.
Itu selama ini kan.
Misalkan kita masuk ke minimarket gitu ya.
Ke toko-toko itu juga bisa dilihat secara jelas gitu.
Instansi instansi atau lembaga lembaga yang.
Yang concern terhadap isu keluarga berencana.
Tentu ini juga menjadi hal yang.
Yang mungkin menjadi kritik bagi undang undang baru ini.
Rancangan undang-undang ini.
Maka penting ini sebenarnya lagi-lagi transparansi.
Membuka gitu dan kemudian mendiskusikannya.
Kita jarang sekali loh melihat atau mendengar ada sebuah diskusi terbuka.
Yang dilaksanakan oleh pemerintah.
Terkait dengan RKUHP.
Dalam undang-undang yang sangat berkaitan dengan hajat hidup.
Kita ini.
Bahasannya dilakukan aja secara di kalangan-kalangan akademik, dilaksanakan oleh pemerintah.
Jadi tidak dilaksanakan secara diam-diam.
Karena kesannya yang sekarang yang terjadi adalah.
Berdalih bahwa RKUHP ini sudah.
Saya tidak pernah mendengar gitu.
Bahkan kita yang media pun tidak pernah mendengar.
Ini lagi-lagi masalah keterbukaan aja kepada.
Dan tampaknya pemerintah dan DPR sejauh ini masih enggan.
Mas Nugi untuk membuka ini draftnya.
Ke masyarakat, ke publik.
Mas Revo, apakah
Kalau masih belum kemudian di.
Kalau masih dianggap ini.
Pengesahan RKUHP ini ditunda.
Iya, seperti undang-undang lain.
Kalau memang undang-undang ini.
Proses transparansi sejak awal.
Atau pelibatan publiknya ini bermasalah.
Prinsipil, secara administratif yang kemudian diterabaskan.
Kita juga tidak ingin.
Bahwa ketika sebuah undang-undang itu disahkan.
Kemudian publik memang memiliki hak untuk judicial review.
Tapi kita kan memiliki catatan pelajaran penting juga.
Dalam penyusunan Undang-Undang Ciptaker.
Ketika kemudian di review.
Pelibatan publiknya yang bermasalah.
Akhirnya Undang-Undang Ciptaker dikasih waktu 2 tahun.
Sekarang mungkin sudah setahun berjalan ya.
Untuk pemerintah untuk segera membuat.
Pembaruannya gitu ya.
eksekutif dan legislatif.
Kita kan tidak ingin seperti itu.
Lebih baik kita capek di awal.
Semuanya terlibat sejak awal.
Ada proses-proses yang kita.
Mungkin akan lebih rumit gitu.
Sehingga undang-undang yang tercipta itu benar-benar.
Sebuah undang-undang yang merupakan.
Kesepakatan dari semua.
Dan untuk kebaikan bersama. Gitu.
Kalau bagi DPR.
Ini disebut masterpiece-nya mereka begitu ya.
Tapi bagi sebagian publik ini justru.
Karena tanpa partisipasi bermakna dari masyarakat.
Apa yang perlu ditambahkan?
Dan memberikan catatan bagi DPR.
Dalam polemik RKUHP ini.
Karena penolakan ini akan terus berlangsung tampaknya.
Mahasiswa akan melakukan demonstrasi lagi.
Kalau kemudian.
Belum juga dibuka ke masyarakat?
Banyak sekali sudah.
kelompok-kelompok masyarakat yang mengancam ya.
Mereka akan melakukan aksi aksi tertentu.
Demonstrasi turun ke jalan.
RKUHP ini disahkan di DPR.
Artinya proses proses yang dilakukan selama ini.
Dikhawatirkan hanya menjadi semacam prosedur semata.
Oleh pemerintah maupun DPR.
Dengan melibatkan pihak-pihak tertentu.
Mereka sudah punya.
Sudah punya kerangka tersendiri gitu.
Nah, yang jadi
Jadi masalah adalah saya kira.
Banyak sekali pasal-pasal yang
selama ini beredar.
Ya, tidak bisa diubah ya.
Penghinaan terhadap presiden.
Penghinaan terhadap lembaga.
Tertentu gitu ya.
Yang paling dikhawatirkan adalah.
Betul tadi disampaikan oleh Mas Eko.
Ini RKUHP ini akan.
Mengikat ke seluruh orang di.
Warga negara Indonesia.
Sudah menjadi undang-undang.
Para penegak hukum.
Untuk bisa melakukan.
Aksi-aksi tertentu gitu.
Dan yang khawatir adalah.
Undang-undang ini akan menjelma.
Menjadi apa namanya?
Masyarakat justru akan dilemahkan.
Dalam konteks.
Masyarakat yang akan dilemahkan.
Undang-undang yang ada.
Mendorong bersama artinya ya.
Mas Nugi dan juga Mas Revo.
Dan juga DPR.
Membuka draftnya kepada publik.
Yang sangat besar dari masyarakat.
Untuk bisa sama-sama melihat.
Pasal per pasal.
Karena sekali lagi.
Ke depannya terhadap semua tindak tanduk.
Yang berbau hukum.
Di negara ini.
Ketika ini sudah diundang.
Terima kasih banyak.
Dan juga Mas Nugi.
Atas dua isu.
Terutama juga soal RKUHP.
Yang baru kita bahas.
Terima kasih banyak.